Sosok Ahok ternyata masih melekat di masyarakat.
Dikenal kontroversial justru menarik minat sutradara muda Indonesia.
Untuk mengangkat kisah hidup Ahok menjadi sebuah film.
Lelaki harus ada prinsip. Meski tengah mendekam di tahanan,
Sosok Basuki Cahayapurnama atau Ahok. Anda masuk lewat
Tetap menarik minat sutradara muda Putra Matuta.
Untuk mengangkat kisah mantan Gubernur DKI Jakarta tersebut ke dalam sebuah film. Dah diterima di sini. Kompromilah sikit.
Film yang berjudul A Man Called Ahok.
Terinspirasi dari buku karya Rudi Valinka dengan judul yang sama.
Film ini akan menonjolkan proses pembentukan karakter Ahok.
Presenter Daniel Mananta atau kerap disapa VJ Daniel. Aku tidak akan pilih kau sebagai pemimpin, Hop.
Dipercaya memerankan sosok Ahok.
Seperti apa kita misalnya sebagai seorang ayah gitu ya.
Yang harus kita lakukan untuk mengajarkan anak tersebut.
Atau pengorbanan apa yang ayah tersebut harus lakukan?
Sehingga anak tersebut bisa benar-benar belajar soal value-value tersebut.
Kedisiplinan, kejujuran, integritas, dan lain-lain.
Nah, pesan inilah yang mudah-mudahan bisa kita sampaikan.
Nicholas, anak sulung Ahok, hadir dalam acara launching teaser film ini.
Ia menyampaikan surat yang ditulis Ahok untuk para orang di balik layar.
Terima kasih kepada cast dan kru yang telah bekerja keras.
Sebuah film tentang hubungan seorang anak dan ayah.
Dalam mewujudkan mimpi dan visi.
Semoga film pertama tentang hidup saya di Belitung Timur ini.
Bisa menjadi inspirasi dan berguna bagi generasi penerus bangsa.
Saya ucapkan sukses, sukacita, dan doa saya yang terbaik.
Agar film yang akan dirilis di tahun 2018 ini.
Dapat ditonton oleh seluruh masyarakat.
Salam dari Makobrimob, BTP.
Meski belum diinformasikan secara detail,
Film ini akan tayang pada akhir 2018 mendatang.
Sabila Destu, Jakarta.